Untuk menyantap menu kuah kepala ikan yang pertama.
Saya harus berjalan kaki sekitar 50 meter.
Masuk area kantor Kesyahbandaran Utama Tanjung Perak, Surabaya.
Di Jalan Kalimas Baru.
Meski hanya di sebuah kantin,
Tapi sajian menu di sini dinikmati banyak kalangan.
Kantin Makjah sudah puluhan tahun menyajikan kuah kepala ikan.
Mubara atau Bubara.
Ciri khas rasa kuahnya adalah gurih dan asam.
Perpaduan rasa ini didapat dari aneka rempah-rempah.
Seperti kunyit, daun jeruk, serai, dan lainnya.
Wah, kepalanya lumayan jumbo.
Saya mau makan dari bagian atas.
Kemudian rasa kuahnya ini ada gurih dan asamnya.
Karena di sini nih ada blimbing sayur atau blimbing wuluh.
Ditambah daun kemangi.
Ini kalau nggak pakai nasi udah kenyang ya untuk makan siang.
Harga kuah kepala ikan mubara cukup terjangkau.
Yaitu Rp50.000 per porsi.
Setiap hari, kebutuhan kepala ikan mubara di kantin Makjah.
Bubarah iku kan.
Sekarang kan.
Di.
70, 90, 100 yang besar.
Kan di sini kan sama.
Kuah kepala ikan yang tidak bersalah.
Santan, di sinilah salah satu.
Tempatnya. Anda bisa.
Tapi kalau tidak mau kehabisan, disarankan datang sebelum pukul 3 sore.
Yang seperti ini susah didapat.
Yang segar ya, di sini kuahnya bening, kemudian ada daun-daun apa yang namanya itu ya, kemangi ya.
Rasanya khas dan beda banget.
Kalau ingin menikmati menu kuah kepala ikan yang berbeda, bisa mencoba di salah satu rumah makan di Jalan Perak Timur.
Kepala ikan yang disajikan di sini adalah kakap dengan perpaduan rasa kuah yang gurih, asam, dan sedikit pedas.
Sekilas ini seperti kuah santan, tapi ternyata bukan.
Rasanya kaya dengan rempah-rempah seperti kunyit, kemudian jeruk nipis, dan nih ada juga daun kemangi sama tomat.
Rasa kuahnya seger banget, ada gurihnya, ada asamnya, dan sedikit pedas.
Satu porsi kepala kakap kecil dijual dengan harga Rp65.000.
Kepala kakap sedang Rp85.000, kepala kakap besar Rp110.000, dan kepala kakap jumbo Rp140.000.
Harga ini belum termasuk pajak 10%. Pemilik
Rumah makan yang berasal dari Makassar ingin mengenalkan masakan ikan di Surabaya. Kita ingin menampilkan rasa daerah ke suatu wilayah. Seperti Surabaya ini kan sangat langka makanan-makanan dari daerah lain. Sehingga kita mencoba menjual dengan berbeda dengan orang lain. Rumah makan spesialis kuah kepala ikan yang
Ramai pembeli, apalagi saat jam makan siang.
Tak heran, dalam satu bulan, kepala ikan kakap yang dihabiskan mencapai kurang lebih 3 ton.
Jadi saya kan dari Medan, setiap kunjungan pasti makan ke sini lah.
Karena memang ya cuman kalau gulai kakap di Medan juga ada.
Tapi ini kan lebih fresh dia sepertinya.
Lebih kena lah selera orang Medan pas ini, nyambung.
Jika ingin mencobanya, Anda bisa mengunjungi setiap Senin sampai Sabtu pukul 8 pagi hingga setengah 7 malam.
Dan Minggu sampai pukul 2.30 sore.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.